Penyidik Kejaksaan Agung menetapkan mantan Direktur Utama Pertamina, Karen Agustiawan, menjadi tersangka.
Karen diduga terlibat kasus dugaan korupsi investasi PT Pertamina di Blok Basker Matagami atau BMG Australia.
Dikutip dari detik.com, selain Karen, penyidik Kejagung menetapkan dua tersangka lain yaitu Chief Legal Counsel dan Compliance PT Pertamina berinisial GP.
Dan juga mantan Direktur Keuangan PT Pertamina Persero berinisial FS.
Kepala Puspenkum Kejagung, Emrum, ini menyatakan kerugian keuangan dalam kasus dugaan korupsi itu sekitar 568 miliar rupiah.
Sebelumnya Kejagung telah menetapkan mantan manajer Merger and Acquisition Direktorat Hulu PT Pertamina Persero berinisial BK sebagai tersangka.
Kasus ini bermula pada 2009 ketika PT Pertamina melakukan akuisisi berupa pembelian sebagian aset milik Rock Oil Company di lapangan Basker Matagami, Australia.
Dan berdasarkan Agreement for Sale and Purchase BMG.
Project 27 Mei 2009 senilai 31,9 juta dolar Amerika Serikat.
Namun pelaksanaannya ada indikasi yang tidak sesuai dengan pedoman investasi.